Kritik menghujani pihak istana tatkala diduga memfasilitasi pembentukan relawan untuk mendukung Joko Widodo pada pemilihan presiden 2019 mendatang.
Benarkah dugaan beberapa pihak tersebut?
Dan untuk membahas topik Prime News malam ini saya sudah bersama dengan Wakil Ketua DPR RI yang juga Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Fadli Zon.
Selamat malam, Bang Fadli.
Kami masih menunggu kehadiran narasumber yang lain, ada Boni Hargens dan juga Rocky Gerung.
Tapi kita mulai dari Bang Fadli terlebih dahulu.
Jadi apa yang Anda soroti sebenarnya dari ketika datangnya Yoris Raweyai, kemudian ada pengurus dari PSI bertemu dengan Pak Jokowi.
Membahas untuk konteks apa namanya hanya melaporkan.
Jadi KSP kemudian mengklarifikasi itu hanya melaporkan soal perkembangan pembentukan relawan.
Jadi KSP pun tugasnya untuk komunikasi politik, bukan untuk kemudian menggalang.
Bagaimana Bang Fadli?
Ya, kalau kita lihat dari berita yang ada pada tanggal 23.
Februari itu kan keterangan itu justru datang dari ketuanya sendiri kalau tidak salah.
Yang mengatakan bahwa mereka datang ke KSP itu untuk melaporkan tentang rencana untuk membentuk atau deklarasi relawan Jokowi.
Di bidang pekerja untuk pemilu 2019.
Kan itu pernyataan yang KSPSI ya. SPSI ya, dari SPSI.
Kalau tidak salah oleh saudara Yoris Raweyai.
Dan tentu saja menurut saya itu kan sebuah abuse of power.
Kalau benar apa yang dikatakan oleh Yoris.
Karena kalau kita melihat lembaga kepresidenan itu beda dengan lembaga untuk presiden sendiri.
Ini kan KSP itu adalah institusi yang dibentuk resmi dengan biaya negara.
Ya, itu melalui.
Perpres kalau tidak salah nomor berapa tahun 2015 ya.
Tahun 26 tahun 2015 kalau tidak salah.
Itu untuk mendukung kerja presiden, lembaga kepresidenan.
Jadi bukan presiden sebagai pribadi.
Jadi kalau ada tugas-tugas yang di luar itu ya tentu saja itu salah langkah.
Itu sesuatu yang secara etik tidak pas.
Kalau itu dipakai untuk sebagai mesin untuk.
Melakukan satu upaya kampanye pada tahun 2019.
Meskipun kalau orang mau ketemu sih sah sah saja.
Courtesy call saya kira siapa pun dari partai mana pun.
Yang terakhir ini kan memang juga menjadi satu hal yang menurut saya semacam moral hazard juga.
Sebuah partai politik datang kemudian di sana mendapat apa katanya tips-tips atau apa gitu ya.
Tetapi di tempat yang merupakan sebetulnya.
Tidak pas untuk melakukan itu.
Meskipun sekali lagi orang bisa kalau kecuali semua partai politik mempunyai.
Kesempatan yang sama.
Kesempatan yang sama dan juga mempunyai akses yang sama.
Terutama partai partai baru mungkin ya.
Kalau partai kami Gerindra tidak ada keinginan untuk itu.
Seorang presiden sebagai seorang juga figur politisi yang akan running kembali.
Dia tidak melakukan hal itu.
Di tempat yang dibiayai oleh negara.
Jadi ini sebenarnya soal tempat.
Kalau dia lakukan di rumah makan Padang, di warung Tegal itu nggak ada masalah.
Di kediaman pribadi boleh?
Di kediaman ya silakan aja.
Tapi kalau kemarin misalnya sengaja menemui KSP begitu kan sebenarnya.
Sengaja kemudian ditemui oleh salah satu stafnya.
Itu salah tidak kalau hanya melaporkan perkembangan relawan?
Tidak ada masalah.
Tapi yang salah itu adalah apa yang menjadi keterangan.
Ini akan dikawal di dalam rangka untuk mendukung.
Relawan Jokowi kan begitu.
Itu kan keterangan itu yang saya kira bermasalah.
Kalau pertemuannya melaporkan itu silakan silakan saja, tidak ada masalah.
Tetapi itu dijadikan satu tempat untuk menggalang kekuatan untuk relawan.
Itu yang menurut saya salah.
Dan ini memang.
Tapi kalau menerima laporan saja yang karena.
Masalah.
Tapi kan Presiden Jokowi sendiri pada tanggal 4 September kalau tidak salah 2017.
Itu menyampaikan juga agar relawannya segera bekerja.
untuk pemenangan pemilu dua ribu sembilan belas
Itu juga menurut saya kurang pas karena dilakukan di mana itu, di istana presiden juga kalau tidak salah.
Oh, jadi ketika Presiden Jokowi menyampaikan agar relawannya segera bekerja itu pun juga sebuah kesalahan menurut Anda ya?
Tidak pas lah mungkin ya.
Dalam posisinya sebagai apa.
Kecuali itu dalam wilayah privatnya gitu.
Di dalam wilayah privatnya saya kira tidak ada masalah.
Tapi kalau dia.
Sebagai seorang kepala negara, kepala pemerintahan.
Kemudian menyampaikan hal itu.
Tentu menjadi masalah kan.
Tapi bagaimana begini, kalau misalnya ada.
Staf kepresidenan atau dari KSP itu.
Bertemu dengan para inisiator relawan atau penggalang relawan begitu di luar.
Bertemu di luar istana.
Nggak ada masalah.
Walaupun itu KSP begitu ya?
Dan berbicara soal Penggalangan. Kita tahu lah.
Dalam praktek praktek politik di Indonesia.
Banyak juga yang mereka duduk di sana itu kan.
Juga bekas relawan juga.
Ada relawan pasca bayar gitu ya.
Apa mereka kan.
Kemudian mendapatkan posisi.
Nah, dari posisi posisi itu.
Diharapkan untuk mendukung kembali.
Dalam politik kita.
Sesuatu yang sekarang ini.
Menjadi hal yang biasa gitu.
Memang ini harusnya dibedakan ya.
Jadi ansih hanya soal tempat.
Di mana berlangsungnya.
Tempat dan juga peran.
Karena itu kan.
Wilayahnya itu memang abu-abu.
Antara yang dibiayai oleh negara.
Dan untuk kepentingan pribadi.
Atau kepentingan kelompok gitu ya.
Wilayahnya itu wilayah negara.
Dalam konteks negara.
Harus ada pembatasan.
Tidak boleh misalnya.
Kan kita juga dibatasi.
Oleh berbagai macam aturan.
Dan moral politik kita gitu.
Pembatasan pembatasan seperti apa?
Yang mungkin bisa di.
Jadikan patokan yang clear.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami.
Saya perkenalkan narasumber yang lainnya.
Yang sudah hadir adalah Rocky Gerung.
Pengamat etika politik dari UI.
Dan kemudian ada Boni Harga.
Gens juga yang merupakan inisiator relawan Jokowi.
Tapi tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Boni.
Selamat malam, Bung Indra.
Baik, Bang Roky selamat malam.
Saya ke Bang Boni terlebih dahulu ya.
Karena bisa menanggapi pernyataan dari Pak Fadli Zon.
Ini ada yang salah dilakukan di istana.
Dan perannya juga harus jelas.
Karena kalau tidak jelas.
Maka bisa disebut abuse of power.
Begitu ketika melaporkan.
Terkait dengan pembentukan relawan.
Bahkan ke KSP.
Pendapat Anda seperti apa, Bang Boni?
Tadi saya dengar di mobil ya.
Saya kira dari awal Pak Fadli menegaskan.
Berdasarkan omongan Pak Roy Raweyai.
Kalau kita dari asumsi.
Lalu kita membuat wacana.
Saya kira kurang kuat lah.
Nah, itu kan masih dugaan.
Saya setuju bahwa abuse of power.
Bisa terjadi ketika perangkat negara.
Memanfaatkan fasilitas dan jabatan.
Untuk kepentingan pribadi.
Tetapi kan ini masih asumsi.
dan tidak ada bohong
Sama misalnya pertanyaan ketika Pak Fadli.
Punya anak ke Amerika.
Lalu minta orang kedutaan menjemput.
Apa kapasitas Pak Fatih?
Sebagai pimpinan MPR.
Atau sebagai ayah dari anaknya.
Nah, ini perdebatan moral yang menarik.
Di dalam konsep tanggung jawab.
Tanggung jawab moral untuk jabatan publik.
Antara kepentingan pribadi.
Dengan kepentingan umum.
Karena yang melakukan adalah
Di dalam dirinya melekat serentak.
Kepentingan pribadi dan kepentingan umum.
Nah, yang kita bicarakan hari ini.
Saya kira masih abu-abu semua.
Karena tidak ada pernyataan resmi.
Tidak ada juga informasi yang terbuka.
Atau presidennya sendiri.
Yang menggunakan jabatannya.
Untuk menggerakkan mesin politik.
Apakah dibilang tadi istana.
Dijadikan tempat untuk merapat tim.
Pemenangan dan seterusnya.
Semua itu prasangka.
Bahwa di dalam istana itu.
Kebanyakan orang-orang yang menjadi tim sukses.
Pada pilpres sebelumnya.
Dan juga tentu.
Ke depan juga akan bekerja.
Ya pada porsinya untuk memenangkan lagi Pak Jokowi.
Itu jelas politik bekerja seperti itu.
Kalau Anda buat komparasi yang objektif.
Apa yang terjadi pada 2004 sampai 2014 misalnya.
Pak SBY ketika itu presiden.
Dan juga ketua umum partai.
Pada saat dia menjadi presiden.
Dia juga mengurus partai.
Dan dia bertindak sebagai ketua partai.
Pada saat dia menjadi presiden. Jadi
Apakah dia datang ke acara partai?
Dan kampanye dari daerah ke daerah itu.
Sebagai presiden atau sebagai ketua umum partai?
Apakah tidak ada satu sen pun?
Uang negara yang dipakai di situ.
Fasilitas fasilitasnya dan sebagainya.
Jadi saya kira tidak pernah ada ruang.
Itu hampir nggak ada.
Di situlah perdebatan etika.
Di dalam jabatan publik.
Tapi kalau kita lihat fakta beritanya.
Sebenarnya ada pernyataan.
Juga dari Yoris Rawea.
Yang kemarin ketika bertemu.
Dengan KSP ya.
Menyebutkan bahwa kami ini.
Kan membentuk relawan.
Tujuannya ke Jokowi.
Harus bisa bersinergi.
Dengan tim pemenangan dari Jokowi.
Itu yang disampaikan oleh Pak Yoris.
Dan kemudian Pak Muldoko.
Tapi mengakui ada pertemuan.
Pak Yoris Rawea.
Yang mesti ditanyakan Yorisnya.
Harusnya hadirkan yorisnya.
Apakah itu pertemuan resmi?
Apakah itu memang undangan?
Untuk membahas itu.
Atau itu hanya pembicaraan informal.
Di dalam istana.
Kan tidak ada yang tahu.
Nah, Yoris harus menjawab itu.
Kalau memang itu undangan resmi.
Untuk sebuah rapat resmi pemenangan.
Saya setuju.
Saya kira belum lengkap informasinya.
Yoris yang dipanggil di situ.
Kalau pandangan dari Bang Rocky Gerung.
Seperti apa ketika melihat faktanya?
Sampai sejauh itu dulu.
Apakah memang ini
Masih terlalu abu-abu.
Atau seperti apa?
Bang Boni tadi.
Masih terlalu abu-abu.
Justru yang abu-abu itu.
Yang menimbulkan spekulasi.
Tetapi sesuatu itu.
Karena di belakangnya ada pretext itu.
Tanpa rapat pun.
Bahwa itu adalah konsolidasi tuh.
Itu judulnya tuh.
Bukan kantor staf.
jadi dia gak boleh
Para pendukung.
Nggak boleh ada di situ tuh.
Dia datang bikin kantor baru.
Itu lebih fair itu.
Jadi logiknya begitu tuh.
Walaupun abu-abu.
Bahwa yang berkumpul di situ adalah.
Bentar, Bang Boni.
Tapi pertanyaannya adalah.
Kita bergantian ya Bang Boni ya.
Presiden Man ini datang dan menggunakan anggaran negara, fasilitas negara untuk memenangkan Pak Jokowi di pemilu berikutnya.
Atau itu hanya pembicaraan informal yang Pak Yoris tangkap?
Oke, saya terangkan ya, Saudara Boni ya. Saya nggak ngomong soal formalitas berapa uang di situ.
Karena ini soal etiknya itu, soal tata krama berpolitik.
Entah itu ada uang nggak ada uang, tapi itu adalah kantor presiden, bukan kantor Loh, ini kan calon presiden atau pendukung presiden.
Belum jelas rapatnya ada apa enggak.
Ya justru itu, saya nggak bilang ada rapat apa nggak rapat, tetapi di belakang itu sudah ada semacam sinisisme publik.
Kenapa? Karena selama ini ada semacam suasana bahwa sebut aja opini publik itu dikendalikan.
Kendalikan oleh siapa maksudnya?
Ya dikendalikan oleh KSP itu. Anda bisa bilang itu asumsi, oke, asumsi. Saya berasumsi juga bahwa itu dikendalikan itu.
Jadi logiknya adalah bahwa.
Di belakang persoalan yang hari-hari ini jadi kontroversi, opini publik itu dikendalikan.
Dikendalikan nggak apa-apa, bagus, tetapi public relation dari kantor presiden itu buruk.
Sehingga orang merasa, loh kok begitu caranya.
Seharusnya public relation-nya adalah menghadapi opini publik juga dengan cara-cara yang ya dimungkinkan untuk ada perdebatan.
Nah, selama ini orang nggak merasa bahwa informasinya dua arah.
Yang ada adalah promosi infografis. Nah, infografis itu di dalam grafis itu ada info yang dipalsukan itu.
Nah, kecerdasan publik itu membaca itu, Anda sebut apa nggak sebut, publik membaca itu.
Indikasinya apa? Lo counter issue dari satu kartun dari Jepang aja bisa bikin orang heboh.
Itu artinya ada proses delegitimasi di dalam kekuasaan.
Itu yang mesti dibaca secara cerdas oleh kantor presiden tuh.
Bukan bereaksi. Anda nggak bisa public relation pemerintah sekarang nggak.
Bisa bereaksi terhadap public opinion.
Karena Anda kalah legitimasi itu. Dalam segala hal Anda kalah legitimasi itu.
Isu yang beredar, elektabilitas itu drop, itu artinya ada delegitimasi.
Itu yang mesti disadari oleh kantor presiden itu.
Oke, tapi kalau kita lihat pernyataan Pak Muldoko ya, agar kita bisa tidak hanya bermain di ranah abu-abu.
Pak Muldoko menyatakan bahwasannya KSP melakukan komunikasi politik, iya.
Tapi komunikasi politik dengan berbagai pihak.
Yang datang ke KSP kami terima. Kalau misalnya yang datang itu tadi misalnya membawa nama penggalangan relawan.
Justru itu, Bung Indra. Jadi saya mau komen sedikit. Itu yang aneh itu. Diterima.
Kalau Pak Rocky sudah bicara soal delegitimasi.
Saya kira ini jumping conclusion ya, karena dari awal ini asumsi Bukan itu fakta nggak perlu di.
Ini asumsi, ini kita bicara asumsi dan semua dari awal tadi abu-abu.
Nah, kalau dasar dari mengatakan elektabilitas turun, dan ini dibilang delegitimasi.
Ya kan ukurannya apa? Survei, survei mana?
Ada banyak.
Karena kan lembaga survei ini kan ada yang objektif, kita tahu, ada yang dipesan oleh kelompok politik.
Ketika Pak Rocky pasti akan jujur ini.
Ketika kita bicara soal pilkada DKI Jakarta kan, apakah murni itu persoalan agama yang Ahok di mana kemudian dipenjara?
Ataukah itu politisasi terhadap identitas keagamaan?
Ngapain pergi ke situ lagi?
Artinya bahwa.
Mungkin kita tidak melebar ya Bang Boni ya.
Semua memainkan kepentingan.
Oke, Boni, saya terangkan.

Juga memainkan kepentingan politik.
Ketika mengatakan bahwa ada delegitimasi terhadap Jokowi.
Semakin you bicara, semakin nggak ada isinya.
Nah, tesis ini hanya akan kuat ketika didukung oleh fakta.
Oleh bukti-bukti yang objektif.
Bukti-bukti yang empiris.
Nah, di sini lemahnya karena tidak ada bukti empiris.
Yang adalah bukti-bukti yang dikumpulkan oleh oposisi non partai yang kebanyakan berisi hoax, fitnahan, dan segala macam.
Bang Boni, kita kembali ke soal ini ya.
Sehingga seolah olah ada upaya delegitimasi terhadap pemerintahan Pak Jokowi.
Saya kira banyak fakta-fakta yang menunjukkan.
Bang Boni kita bergantian.
Ilusi yang dibangun dan dipaksakan menjadi fakta.
Oke, Bang Boni kita berhenti.
Yang dijawab dulu Pak Fadli. Dimainkan oleh teman-teman.
Ya ini sudah out of touch saya kira dari fakta fakta yang ada gitu ya.
Sehingga tidak bisa membaca bagaimana apa yang terjadi perkembangan-perkembangan yang ada sekarang ini.
Saya kira sudah jelas kok fakta faktanya.
Apa yang terjadi kemarin pertemuan itu adalah fakta.
Bahwa kemudian diinterpretasikan.
Di KSP ya pertemuannya.
KSP, namanya kantor staf presiden.
Harusnya kalau terkait tenaga kerja kenapa nggak ke Kementerian Tenaga Kerja?
Atau tidak ke Seknek misalnya ya. Memang.
Melaporkan soal pembentukan relawan memang.
Itu yang disampaikan?
Yang disampaikan kan itu, kan fakta.
Fakta itu disampaikan oleh orang yang hadir di situ.
Dan walaupun kemudian ada dibantah jadi ya.
Jadi saya kira itu bukan asumsi.
Itu adalah fakta.
Yang disampaikan oleh sang pelaku.
Nah, kalau kita melihat.
Apakah belakangan ini.
Memang banyak sekali instrumen instrumen itu diarahkan untuk pemenangan sebagai calon presiden.
Ya, misalnya tadi.
Untuk relawan relawan dan sebagainya.
Termasuk kerja kerja ini kan bagian juga dari etalase.
Untuk dagangan politik tahun 2019.
Tetapi jangan sampai mengorbankan rakyat.
Jangan mengorbankan pembangunan.
Nah, dan juga jangan mengorbankan kemudian kualitas ya.
Kita lihat misalnya apa yang dibangga banggakan dengan infrastruktur itu kan pada ambruk ya.
Jadi ini menurut saya.
Itu ada yang bantah lagi kalau itu nanti.
Ya kan kenyataan.
Ada yang
ada yang ambruk
Dari sekian banyak infrastruktur yang ambruk beberapa, yang lain.
Jelas banyak yang ambruk.
Ini argumentasi dari pihak yang.
Ini menarik ini sebetulnya.
Yang dari Pak Fadli nih.
Karena persis seperti ini logikanya John Macbeth.
Kalau kita baca John, itu kan dia menulis banyak sekali di Asia Times ya.
Saya kira salah satu hal menarik dari John adalah ketika dia mampu memanipulasi data yang sedang sangat sedikit.
Untuk mengelabui data banyak.
Data yang banyak itu berisi. Data.
Apa yang banyak?
Data yang sedikit itu tentang mungkin ketidakberhasilan dalam dimensi tertentu.
Dan itu dikapitalisasi sedemikian rupa sehingga menarik dan secara ilmiah seolah-olah itu ilmiah.
Dan itu dibangun kesimpulan bahwa ini pemerintahan bermain dengan drama panggung, memainkan cermin.
Supaya ada efek ilusi dan.
Bang Boni, karena waktu kita memang tidak terlalu panjang untuk mengulas lebih besar ya.
Keluar dari mulut Pak Fadli, tidak masalah karena oposisi.
Oposisi juga harus merumuskan strategi untuk bisa mendelegitimasi pemerintahan.
Karena tujuannya adalah merebut kekuasaan kan pada periode berikutnya.
Tergantung nanti masyarakat melihat apa pesan dari pembicaraan ini.
Kalau misalnya kalimat itu datang dari akademisi atau apa pun lah kita dinamakan.
Pak Rocky dan siapa pun.
Saya kira di situ akan terjadi justru degradasi moral pada posisinya sebagai akademisi.
Karena dia tidak memproklamir dirinya sebagai tim sukses.
Oke, baik, baik. Kita tidak ke pribadi ya.
Bang Boni, saya ingin tanya dulu Bang Boni agar bisa terarah ya diskusi kita.
Karena waktunya juga bukan waktu yang panjang.
Kita akan fokus dulu.
Kalau misalnya Pak Yorisnya sendiri dalam kata-kata yang dikutip begitu, persis mengatakan.
Bahwa kita ini kan membentuk relawan tujuannya ke Jokowi.
Harus bisa bersinergi dengan tim pemenangan dari Jokowi untuk 2019.
Menurut Anda dengan kalimat seperti ini ketika dilaporkan kepada KSP atau kantor staf presiden.
Apakah secara umum itu sebuah hal yang etis atau tidak etis secara politik?
Pak siapa Yoris itu benar, bisa juga enggak.
Tapi kan politik bicara pembuktian.
Pembuktiannya adalah apakah omongan Yoris mewakili apa yang terjadi.
Politik itu
Berbicara persepsi dong.
Ya kita cari sumber lain, benar nggak?
Ternyata Muldoko bilang enggak.
Nah, artinya bahwa fakta di situ menjadi sebuah postulat yang kabur.
Jadi siapa yang punya otoritas mendefinisikan fakta dalam konteks ini?
Pak Fadli Zon, yang nggak mungkin dia oposisi.
Pak Rocky, ya nggak mungkin juga.
Oke, gini ya, Saudara Boni.
Pemerintah itu kuat.
Auranya, legitimasinya kuat.
Itu wartawan asing, dia setiap hari maki-maki pemerintah, nggak ada yang percaya tuh di Indonesia.
Jadi justru karena ada pelemahan legitimasi.
Maka orang anggap bahwa ya memang benar yang diucapkan oleh kritisi asing, pikiran asing itu.
Jadi Anda yang ingin Anda bela itu public opinion.
Dari saat ke saat.
Dan melihat bahwa lo istana itu kok jadi otoriter di dalam soal informasi itu.
Karena itu orang cari outlet lain dalam bentuk karikatur, dalam bentuk kartu kuning, dalam bentuk statistik yang turun terus.
Anda bisa debat itu.
Tetapi faktanya permainan opini publik itu justru merugikan pemerintah.
Jadi jangan public relation pemerintah itu dimaksudkan untuk membatalkan public opinion.
Nggak mungkin terjadi.
Karena public opinion punya logikanya sendiri itu.
Entah itu diucapkan oleh akademisi, oleh kritisi, oleh oposisi.
Yang jelas rakyat menyatakan itu.
Merasa puas dengan olok-olok dari luar negeri itu.
Jadi nggak perlu tersinggung.
Justru perbaiki public relationnya tuh.
Jangan manfaatkan kesempatan untuk menguasai opini publik melalui fasilitas fasilitas negara.
Dalam bentuk yang sangat minim sekalipun, yang tersamar sekalipun.
Jadi akal publik itu lebih cepat membaca soal itu daripada kalian yang ada di sana tuh.
Kalian yang ada di sana.
Ya, kalau boleh saya menambahkan ya.
Tadi disinggung juga sambil menambahkan agar lebih komprehensif.
Disinggung juga soal Pak Fadli yang beberapa waktu lalu tentang anaknya di luar negeri.
Kalau itu jelas itu hoax ya.
Dan saya kira kalau saudara Boni mengikuti, saya tidak pernah meminta itu kesalahan dari staf yang ada di DPR.
Dan itu bukan kata saya, mereka.
Mereka nggak bisa saya dikte.
Mereka yang kemudian melakukan klarifikasi, kemudian menyampaikan dalam konferensi pers.
Saya tidak pernah meminta.
Apalagi pakai surat dengan pendampingan itu salah.
Saya juga marah sekali gitu, tidak ada.
Tapi memang ada staff yang meminta itu pak ya?
Dan dia juga sudah melakukan klarifikasi itu, tidak ada pakai pendampingan apalagi gitu ya.
Tetapi kalau soal itu kan jelas.
Keberadaan dari KBRI di seluruh dunia itu melayani yang namanya warga negara Indonesia.
Ada tukang beca apa segala macam di sana ya harus dilayani.
Kalau kita sampai di airport ke sana langsung handphone kita hidupkan.
Nah, ini nomor telepon KBRI jika butuh bantuan dan sebagainya.
Tetapi itu bukan apologi saya.
Apologi saya itu bukan itu.
Tetapi memang dia mempunyai kewajiban itu.
Untuk melayani masyarakat. Kalau nggak dia mau melayani siapa ada di sana.
Bikin virtual aja itu yang namanya KBRI.
Dari Jakarta itu menghemat biaya.
Jadi itu analogi yang sama sekali tidak tepat.
Kalau ini kita berbicara tentang sebuah upaya yang dilakukan.
Mungkin oleh oknum oknum tertentu kita tidak tahu.
Dengan menggunakan lembaga kepresidenan.
Nah, ini yang tidak boleh.
Karena itu menurut saya kampanye terselubung yang menurut saya penuh dengan berbagai macam nanti masalah ya.
Kan kita ingin demokrasi ini transparan.
Demokrasi itu betul betul terbuka.
Jangan demokrasi ini kemudian ditarik lagi mundur.
Termasuk apa yang saudara Rocky Gerung katakan tadi.
Seolah olah sekarang ini perbedaan pendapat pun.
Dijadikan sebuah masalah besar.
Padahal berbeda pendapat itu dari dulu.
Founding fathers kita itu berdebat tidak ada masalah.
Ini merujuk yang soal apa ini Pak Fadli?
Ya apa saja.
Kalau misalnya dikritisi seolah olah kemudian ini ya.
Bahkan dulu itu polemik itu bermutu.
Polemik kebudayaan tahun 30-an aja bermutu.
Jauh lebih bermutu daripada sekarang.
Presidennya berani untuk berdebat.
Nah, sekarang presiden berani nggak berdebat?
Jangan membaca dari kertas.
Jadi dia harus punya visi yang jauh tentang berbagai masalah ini.
Apa yang bisa dilakukan presiden untuk menghindari hal hal seperti ini?
Nanti kita akan tanya juga ke Bang Boni Hargens.
Setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Baik, Bang Boni, kalau katakanlah ini memang masih abu-abu.
Tapi kemudian sudah mulai muncul kritik sehingga kemudian KSP akhirnya harus menjawab.
Bagaimana cara yang lebih baik agar nama presiden tidak kemudian.
Saya merespon sedikit dulu dari Pak Fadli tadi.
Soal pemerintahan ini kelihatan anti kritik dan segala macam.
Saya kira kita harus lihat skop besarnya dulu.
Bahwa kita saat ini ada di dalam suasana yang namanya post truth society ya.
Nah, bagaimana sebuah masyarakat yang ditandai oleh
Dominasi dari berita-berita palsu, fitnah, dan segala macam itu.
Jadi ada upaya pengeroposan terhadap kebenaran.
Nah, saya kira pemerintah tidak dalam posisi membatasi kritik.
Atau membatasi ruang kebebasan beropini.
Yang menjadi persoalan adalah yang mendominasi ruang publik ini adalah opini opini yang menyesatkan.
Opini yang dirancang oleh kelompok politik.
Ya.
Mereka bermain di media sosial.
Mereka bermain di ruang-ruang fisik.
Dan seolah-olah ingin menggiring persepsi masyarakat.
Kan ini yang menjadi concern kita semua.
Mana mungkin demokrasi dikuasai oleh sebuah penyesatan yang sistematis.
Bukannya itu terbalik ya?
Itu terbalik saya kira.
Gini loh.
Kan polisi baru tangkap, Pak.
Terus kemudian ada lagi yang pakai istilah bawa-bawa agama itu.
Apa Muslim Cyber Army atau apa namanya.
Ya, jadi saya kira ini semua.
Kelompok yang bukan kebetulan tetapi sesuatu yang dirancang.
Nah, kita mau demokrasi atas nama kebebasan demokrasi.
Lalu membiarkan orang-orang sesat ini kemudian mengontrol opini publik.
Ini kan nggak benar.
Karena demokrasi itu bukan kebebasan tanpa aturan.
Demokrasi adalah bebas.
Bebas dalam pengertian yang positif.
Dan untuk tujuan bersama, untuk kepentingan umum.
Dan ini yang mau dilindungi oleh pemerintah.
Yaitu kebebasan untuk kebaikan bersama.
Karena kita sudah dicederai.
Sejarah ini sudah dilukai oleh peristiwa.
Pilkada DKI Jakarta.
Bagaimana identitas itu dipolitisasi.
Lalu ada istilah kafir, istilah pribumi.
Saya nggak tahu.
Seorang akademisi kayak Pak Rocky gimana hatinya melihat fakta ini?
Buat saya ini kemunduran besar. Bang Boni.
Lalu hari ini kita mau mengatakan pemerintah tidak membangun polemik kebudayaan yang ideal.
Lu bicara tahun 30-an.
Di sana ada Sultan Takdir Ali Sabana.
Di sana mereka semua sangat cerdas dan berpikir tentang bangsa.
Tapi coba lihat polemik yang dibangun Pak Fadli dan teman-teman.
Pak Fahri, semua polemik yang tidak bermutu untuk kepentingan.
Karena justru kami kita berdebat itu lawan kita yang tidak bermutu.
Itu membuat kemudian polemik itu tidak ada sparring partnernya.
Data dengan data.
Bukan dengan ilusi.
Jadi kalau kita melihat apa yang sekarang ini terjadi.
Saya kira jelas kok.
Terjadi satu pemberangusan terhadap cara berpikir kita.
Pemberangusan terhadap media.
Tetapi kemudian orang-orang ditakut-takuti kalau pendapatnya itu.
Kalau di tengah-tengah info yang tadi menyesatkan, hoax dan lain sebagainya.
Kalau itu memang menyesatkan, buktikan.
Apa yang tadi disebut Saracen apa segala macam itu kan tidak terbukti di pengadilan.
Yang MCA ini.
Itu kan justru menorehkan luka baru.
masih proses gitu
Kenapa kok pakai nama Muslim?
Justru itu yang sedang diproses Pak Fadli.
Justru ada tuduhan.
Apa memang betul ada lembaga namanya MCA?
Ada yang namanya adminnya.
Itu harus dibuktikan.
Karena dari waktu itu pun kalau bicara pilkada DKI yang menebar benih itu.
Benih-benih beracun itu yang namanya Ahok.
Bukan orang yang bereaksi.
Nah, ini yang harus cara berpikirnya diluruskan dulu logikanya.
Ini memang pembahasannya menjadi luas.
Tapi kita tetap dalam konteks soal apa.
Kemarin yang kemarin terjadi di KSP begitu ya.
Kalau dari sisi Anda, bagaimana kemudian presiden seharusnya bersikap kalau menurut Bang Roky?
Supaya tidak kemudian bisa digeret geret seperti misalnya ada yang bertemu lalu menggeret geret seolah olah merestui.
Mendapatkan restu untuk membentuk relawan dan lain sebagainya.
Untuk menghindari ini seperti apa?
Kan tidak mungkin juga kalau tidak bertemu.
Presiden nggak tahu cara bersikap karena dia terbatas kemampuan dia untuk menyikapi itu tuh.
Terbatas karena aturan.
Terbatas karena apa ini?
Ya mungkin karena arah kameranya nggak pas gitu ya.
Sangat terbatas sebab beliau nggak paham apa yang terjadi itu.
Jadi beliau di brief dengan cara yang keliru, kadang-kadang cara yang bodoh.
Sehingga tidak terlihat satu public address yang bisa membuat orang percaya bahwa keadaan ini terkendali.
Jadi, you bayangin misalnya setiap hari dalam seminggu ini kita baca ada operasi besar-besaran.
Untuk menangkap si ini, menangkap si itu.
Sosial media akan dikendalikan segala macam.
Iya, itu di atas kertas begitu.
Tetapi you dengar misalnya elit menteng kasak kusuk di WhatsApp.
Bagaimana mau ditertibkan?
Oh, itu pikiran yang benar-benar netral dan ingin agar supaya bangsa ini tumbuh secara beradab tuh.
Kalau dia dikendalikan juga itu artinya ada ketakutan luar biasa pada pemerintah.
jadi saya tetap berpikir
Saya tetap menangkap bahwa public opinion sekarang tidak mungkin lagi dikendalikan oleh public relation yang ya buruk dari eksekutif.
Nah, ini dasarnya kenapa kemudian setiap kali saudara Boni tadi misalnya berusaha menerangkannya.
Orang anggap ya itu keterangan dari orang yang sedang tertekan, orang yang lagi stres karena public relationnya nggak maju-maju tuh.
Dengan kata lain, seluruh.
Seluruh promosi negara itu kan terbaca di dalam elektabilitas itu.
Jadi kalau mau baca data, iya data siapa?
Kan kita bertengkar di situ tuh.
nah kalau pertengkaran
mana yang paling kredibel jadinya begitu
Ya kalau pertengkaran itu dasarnya siapa suara paling banyak di publik, suara yang paling keras, yang bacotnya ke mana-mana.
Ya tentu bacot negara bisa ke mana-mana.
Tetapi akal publik itu berdiam diri.
Dia hanya mengekspresikan ketidaksukaannya kalau ada umpan.
Dan umpan itu kita dapat bahkan dari luar negeri itu.
Kalau disebut misalnya ya cuma 12 itu jalan tol yang runtuh.
Ya, 12 itu artinya orang takut untuk pakai jalan tol.
Takut untuk berada di bawah jembatan itu.
Kecemasan itu bukan terhadap 12 orang, itu beredar ke mana-mana tuh.
Jadi psikologi publik sebetulnya menganggap bahwa.
Pemerintah ini kayak pesawat terbang, dia mau sayapnya itu kokoh kuat.
Itu berbahaya justru.
Kalau sayap tidak fleksibel, kena turbulensi, patah sayapnya.
Jadi pemerintah mesti lebih fleksibel.
Jadi ini ketidakmampuan mengelola isu yang.
Iya, bukan ketidakmampuan, kebodohan sebetulnya.
Oke, Bang Boni ada tanggapan Bang Boni?
Iya, saya kira ini kan tergantung bagaimana kita menafsir semua inilah. Dan
Tergantung memang itu.
Tafsir. Ya.
Ini kan tafsir aja, Pak Roy.
Justru itu kenapa tafsir.
Karena ini kan kita dari asumsi dasar pembicaraan semua.
Anda juga dari asumsi.
Yang Pak Rocky ngomong juga itu kan versi Pak Rocky.
Ya versi Anda juga sama.
Lembaga survei versi paroki.
Kalau kita mau bisa.
Tidak ada di sini yang murni objektif, Bos.
Artinya menurut saya sih ini pembicaraan yang murni politis dalam pengertian.
Ada kepentingan di dalam setiap pembicaraan ini.
Kita tidak bicara kepentingan pure kepentingan publik di sini.
Gitu menurut saya, Pak Indra.
Tetapi ketika artinya ini memang harus diklarifikasi dulu kepada yang terkait yang datang, apakah.
Ini sebuah klaim atau tidak.
Ataukah memang KSP misalnya karena kemudian sampai di sehari sebelumnya sudah diklaim.
Berbicara soal relawan maka harus ada sikap tegas dari KSP atau cukup mengklarifikasi.
Hanya dengan membantah yang normatif seperti itu.
Poin positif tadi dari para narasumber ini kan bagus satu bahwa.
bahwa kita harus mengatasi
Harus lebih responsif dengan apa yang berkembang di ruang publik.
Cara mereka merespons opini publik juga harus lebih cerdas.
Saya pikir itu poin yang besar.
Artinya KSP ini tidak melulu bereaksi saja.
Dia juga harus mampu membuat terobosan-terobosan yang membuat orang juga mengakui bahwa ini.
Institusi yang membackup presiden secara andal gitu loh, bukan main-main.
Saya setuju kalau soal itu otokritiknya.
Cuman kan di forum ini nggak ada orang KSP yang hadir.
Ya, kami berikan informasi dulu bahwa pihak KSP sudah kami mencoba untuk menghubungi semua.
Tapi memang berhalangan untuk hadir, termasuk Mas Eko Sulistyo yang disebut bertemu dengan.
Pak Yoris Raweyai yang terkait dengan berbicara dengan hal ini.
Kalau menurut Bang Fadli sebagai wakil ketua DPR ya, melihat eksekutif yang seperti ini misalnya.
harus seperti apa langkah yang diambil ksp agar di tahun politik ini tadi kan ada yang berbicara
Tahun politik ini tadi kan ada irisan yang sulit dibedakan. Ini bicara kepentingan pribadi atau kepentingan sebagai pejabat negara begitu.
Sebaiknya sesuai dengan tupoksi saja.
Jadi tupoksinya KSP itu saya kira menunjang, mendukung lembaga kepresidenan, bukan pribadi presiden, ya, tapi lembaga kepresidenan.
Jadi menunjang dalam segala macam hal. Meskipun ini overlap ya. Kalau kita lihat di dalam pemerintahan ini sebetulnya.
Nomenklatur KSP ini satu nomenklatur baru. Ceritanya mau seperti West Wing gitu ya di Amerika.
Ini APBN, ini menambah padahal sudah ada yang namanya Mensesnek.
Kita tidak tahu apa tugasnya Mensesnek, apa tugasnya Mensekap, apa tugasnya KSP.
Dalam beberapa hal kita ketahui, tapi tumpang tindihnya itu terlalu banyak.
Ini yang menurut saya terjadi pemborosan dan juga miskoordinasi yang sering kali terjadi.
Kalau di zaman Orde Baru misalnya.
Mensesnek itu kuat, powerful, betul-betul mengatur di sekitar presiden dan dia di satu pintu ya.
Seperti Pak Murdiono, Pak Sudarmono gitu ya.
Itu orang-orang yang memang tangguh dan juga cerdas, cerdas politik maupun cerdas akademik.
Dan ini yang menurut saya yang sebetulnya diperlukan.
Karena kalau tidak ya dia akan selalu bingung, abu-abu sifatnya, dan kemudian akhirnya semuanya melaporkan hal-hal yang baik kepada presiden.
biasanya kejatuhan pemborosan
Biasanya kejatuhan pemimpin.
Itu ketika orang-orang di sekitarnya itu ABS.
Jadi mencari-cari berita-berita bagus.
Coba bayangkan ini, seperti sekarang datang managing director IMF, kemudian rupiah kita melemah.
Ya, kan ini konyol sekali.
Harusnya datang managing director IMF, rupiah kita menguat.
Memberikan confident kepada ekonomi kita.
Ini malah merosot. Ini di mana otaknya gitu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi masih seputar perbincangan ini setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Selain isu relawan yang melaporkan penggalangan relawan ke kantor staf presiden atau KSP.
Walaupun KSP menyatakan membantah merestui pembentukan relawan dan lain sebagainya.
Intinya pertemuan itu ada, tetapi memang harus diklarifikasi terhadap KSP dan juga pihak yang bertemu yakni Pak Yoris Raweyai.
Tapi kami sudah berulang kali menghubungi beberapa KSP, baik itu Pak Muldoko langsung, kemudian dari beberapa staf yang lain.
Pak Eko Sulistyo, Pak Ifdhal Kasim, Ibu Jaleswari Pramodawardhani, semuanya menyatakan tidak bisa hadir dalam pembicaraan malam ini.
Tetapi selain isu yang tadi yang kita bicarakan soal relawan, tetapi ada juga kemudian partai politik.
Berbicara soal dukungan, strategi pemenangan, dan kemudian mendapatkan tips-tips begitu ya.
Jadi yakni dari PSI begitu ke bertemu dengan presiden di istana.
Ini juga menjadi pertanyaan publik, bahkan kemudian ada sorotan istana ketika istana disibukkan dengan pemenangan-pemenangan pemilu begitu.
Jadi kalau dari PSI ini saya kutip ya kata-katanya dari detiknews.com, detik.com begitu.
Dari Ketua Umum PSI Grace Natali yang menyebutkan.
Jadi kita silaturahmi sekaligus Pak Jokowi memberikan tips-tips bagaimana agar PSI mencapai target menang pemilu 2019.
Beliau banyak ngasih ide dan seru-seru, keren-keren idenya.
Kata Grace di Kompleks Istana Kepresidenan Kamis 1 Maret 2017.
Dari sisi ini menurut Anda sebuah hal yang tepat tidak, Bang Roky?
Itu hal yang buruk, masa PSI bertanya ke presiden apa idenya.
Kan justru PSI yang create ide supaya presiden di brief gitu kan.
Jadi terbalik-balik logiknya tuh.
Tapi lebih dari itu, kita tahu presiden tidak cukup luas wawasannya. Itu.
Itu faktual gitu. Bahwa dia orang baik oke lah.
Tapi politik ini memerlukan kecerdasan.
Karena itu dibentuklah KSP dengan ambisi dulu jadi semacam West Wing.
Kalau kita pakai parameter itu, West Wing itu isinya anak-anak muda kalau di Amerika yang kecepatan berpikirnya itu ukurannya tuh detik itu.
Begitu ada isu, seluruh perlengkapan otaknya itu bekerja tuh.
Dan itu akan terbaca di dalam pernyataan pers presiden misalnya.
Nah ini saya nggak pernah lihat ada sinopsis di kepala presiden yang berasal dari West Wing gitu.
Artinya West Wing juga nggak mampu mengolah problem, kemudian merumuskan itu supaya presiden di brief itu.
Bayangin misalnya dulu Mitterrand presiden Perancis itu.
Itu setiap minggu dia undang sineas, undang budayawan, undang filsuf, bahkan undang segala macam.
Supaya dia well.
Pikirannya itu selalu lengkap itu.
Nah, kalau begitu kan enak tuh presiden.
Ngomentari film jelas dia sebelumnya dia punya semacam basis kendati sangat ensiklopedik, tapi dia bisa ucapkan sesuatu.
Komentari public relation ini nggak bisa tuh, nggak keluar.
Jadi yang salah sebetulnya adalah lingkungan presiden.
Udah tahu presidennya ya ada keterbatasan.
Nah, keterbatasan itu mesti diambil alih oleh staf presiden.
orang di sekeliling
Itu problemnya tuh.
Kalau soal partai-partai yang bertemu ini dari pandangan Pak Fadli seperti apa misalnya?
Ya, saya melihat itu.
Saya kira apa yang disampaikan Bung Rocky itu ada benarnya ya.
Mestinya apalagi kalau sebuah partai itu merupakan partai baru yang punya satu visi yang jauh ke depan gitu ya.
Kan partai kan bukan event organizer ya.
Jadi dia harus mempunyai satu platform manifesto dari partai itu mau.
Nah, itu menarik kalau itu yang diperdebatkan atau didiskusikan.
Dan mungkin ada kesamaan-kesamaan atau perbedaan-perbedaan dengan visi presiden itu malah bisa menarik.
Tapi kalau menerima wejangan dan sebagainya ya sah sah saja, kita tahu berarti kualitasnya sampai sejauh mana.
Nah, saya melihat ini menurut saya tidak perlu diteruskan lah tradisi ini karena.
Tradisi, maksudnya tradisi yang bagaimana?
Tradisi misalnya menggalang ya dalam tanda petik ya.
Kalau ini disebut penggalangan di istana.
Kalau mau ada pertemuan yang terkait dengan pilpres atau sebagai calon presiden.
Karena Pak Jokowi kan sudah dijadikan bakal calon presiden oleh lima partai.
Sebaiknya di luar.
Jangan di istana kepresidenan.
Saya kira harus diakui yang lalu Presiden SBY melakukan hal yang sama.
Setahu saya tidak pernah ada di istana.
Ya, tapi di Cikeas kah atau di mana di rumah.
Saya kira itu patut ditiru ya.
Jadi ini untuk sekedar kita mengingatkan saja.
Baik, Bang Boni masih bersama kita ya, Bang Boni ya? Iya.
Untuk soal partai-partai ini bagaimana Bang Boni?
Saya kurang tertarik kalau soal komentar partai-partai datang ke istana itu ya.
Karena saya pikir itu ya nggak penting lah.
Tapi poin yang berikutnya saya pikir itu positif ya.
Bahwa konsolidasi politik macam apa pun memang harus dilakukan.
Di ruang yang netral.
Jangan memakai ruang-ruang negara kenegaraan.
Seperti istana ya.
Sekali lagi ini masih asumsi.
Karena kita tidak ada narasumber di sini yang bisa membuktikan bahwa apa yang kita bicarakan ini fakta.
Atau yang membantahnya secara faktual.
Jadi sekali lagi kita ini sebagai orang luar tentu saja boleh-boleh saja kita memandang ini ya.
Suara Pak Fadli sebagai pimpinan DPR juga.
Saya kira tidak berhenti di sini.
Harusnya bicarakan itu di kelembagaan dia.
Untuk mengkritisi eksekutif.
Apakah perlu misalnya lembaga lembaga macam ini dipertahankan?
Konsekuensi kepada budgetingnya gimana.
Dan fungsi check and balance itu kan jalan dalam konteks hal hal seperti ini.
Itu harusnya dibahas, direspon sebagai Jadi dibawa.
Dibawa ke pembahasan di DPR ya maksudnya.
Iya, sebagai DPR, bukan hanya di TV gitu loh.
Jadi kalau misalnya kesepakat.
Apa kurang lebih sama garis bawah.
Kalau misalnya kemudian itu adalah fasilitas negara.
Maka tidak boleh untuk digunakan walaupun itu bentuknya konsolidasi saja bertumpar.
Apalagi ada pernyataan pernyataan seperti misalnya kami katakan ke Pak Jokowi.
Kalau seandainya Pak Jokowi tanda tangan.
Kita tadi tanyakan ke Pak Jokowi.
Kita ikut siapa saja yang akan digandeng sebagai cawapres.
Bagaimana kita full support ke Pak Jokowi.
Kita menyatakan dukungan Pak Jokowi mencari pasangan yang paling nyaman untuk duet bareng 5 tahun ke depan.
Dan itu disampaikan dalam istana.
Memang itu hal yang tidak tepat.
Ya karena ini udah masuk tahun politik.
Maka seluruh isu artinya politiking gitu.
Nah, itu nggak fair buat para pemain baru misalnya.
Apalagi buat para pemain baru.
Jadi fairness itu yang mesti diperlihatkan.
Supaya legitimasinya naik terus.
Jadi sekali ketidakadilan itu terasa di hati masyarakat.
Itu langsung heboh dan itu susah dibantah itu.
Mau dibilang asumsi segala macam itu nggak begitu.
Publik tetap memandang punya ada.
Benar atau tidak itu sebuah konsolidasi.
Dan itu artinya konspirasi.
Dan itu artinya akal-akalan.
Menutup Pak Fadli, singkat saja.
Saya melihat bahwa kita ini kan sudah memilih jalan demokrasi.
Dan demokrasi kita ini termasuk demokrasi langsung yang terbesar ya.
Salah satu di dunia gitu.
Karena itu nilai demokrasi ini ya perlu kita jaga secara substansial.
Jangan ada upaya-upaya.
Termasuk yang belakangan ini untuk meredam, mau melobi pakai stick and carrot dan sebagainya kepada pihak pihak lain. Ya.
Supaya tidak bisa bertarung atau mungkin lemah dalam pertarungannya.
Nah, ini saya kira harus kita jaga bersama lah.
Jangan sampai ruang publik ini hanya didominasi, dikuasai oleh kepentingan-kepentingan sesaat.
Terutama kekuasaan yang sedang berjalan.
Tapi bicara tentang implementasi misalnya itu di DPR, katakanlah KSP itu kalau tidak salah masuk di partner Komisi 2 ya. Begitu.
Itu apakah nanti akan dipanggil untuk klarifikasi demikian?
Dulu saya kira nanti di Komisi 2 itu bisa dipertanyakan ya.
Saya kira dulu secara kelembagaan juga pernah kita pertanyakan.
Tetapi ya ada semacam kesepakatan karena waktu itu tidak mengganggu budget ya.
Dan memang anggaran itu diambil dari anggaran rumah tangga ketika itu.
Nah, sekarang memang harus kita evaluasi, kita lihat lagi.
Kita lihat nanti ke depan seperti apa. Terima kasih atas ulasannya malam hari ini Pak Fadli Zon, Bang Rocky Gerung, dan Bang Boni Hargens.
Terima kasih atas waktunya melalui sambungan telepon. Selamat malam.
Dan demikian CNN Indonesia Prime News malam ini.
Saya Indra Maulana undur diri, selamat malam dan sampai jumpa.